Tahukah Anda, Badan Kesehatan Dunia atau World Health Organization menganjurkan setiap orang untuk mengkonsumsi 400 gram sayur mayur dan buah-buahan.
Atau setara dengan 3 porsi sayur dan 2 porsi buah dalam sehari.
Kabar baiknya, guna memenuhi kebutuhan tersebut, masyarakat Indonesia dipermudah dengan beragam startup layanan belanja sayur.
Buah-buahan, bumbu dapur karya anak bangsa seperti TaniHub, Sayurbox, Itani, dan beragam aplikasi agritech lainnya.
Namun mengembangkan teknologi di sektor pertanian tidak lepas dari tantangan, salah satunya akses ke pasar.
Pertama kita selalu targetkan adalah membantu membuka pasar kepada para petani.
Karena selama ini kenapa petani-petani di Indonesia itu selalu mereka yang produksi, mereka yang kerja keras, kok mereka yang malah yang miskin gitu.
Kenapa selalu yang perantara-perantara itu yang kaya gitu ya.
Karena memang tidak adanya.
Akses ke pemasaran, akses ke informasi gitu ya.
Dan juga tidak ada proses supply chain yang efisien.
Sehingga ya apa yang diproduksi petani, misalnya dia produksi 10 ton, mungkin karena harus muter-muter ke mana-mana dan prosesnya juga tidak cepat ya.
Ini kan barang yang perishable.
50% tuh rusak di jalan.
Senada dengan itu, perwakilan FAO atau Food and Agriculture Organization.
Indonesia Rajendra Ariel yang sudah terlibat dalam sektor ini selama 18 tahun optimistis.
Presidensi G20 merupakan momen emas Indonesia.
Memaksimalkan peran anak muda dan teknologi di sektor pertanian untuk lebih maju dan bertahan.
65 million.
Young population, right? And as I said, this problem is
Everywhere. So the opportunity for Indonesia now as the new G20 president is like
The entire world is looking at Indonesia.
And this is the time to really make things happen and set up.
An example for the rest of the world. So.
Again, if we can come up with new way of thinking.
Creating enabling environment.
Creating policies, making the funding available to.
To these small younger farmers, like supporting family farming, for
Example, we have got excellent good practices in Indonesia.
Berdasarkan data yang kami rangkum dari Badan Pusat Statistik,
Pada tahun 2020 Indonesia hanya memiliki 33 juta petani.
Dan Kementerian Pertanian mentargetkan pada tahun 2024 mendatang.
Melahirkan petani milenial sebanyak 2,5 juta yang nantinya berkontribusi di digital teknologi.
Karena peran petani muda yang berkontribusi di bidang teknologi akan menentukan sistem pertanian dari hulu ke hilir.
Dan juga akan mendorong lumbung pangan pada tahun 2045 mendatang.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.